Sanggar Seroja, sebuah sanggar seni tari dan teater beranggotakan 8 transpuan. Sebelum pandemi,
Mereka memiliki usaha dengan membuka salon dan rias pengantin. Namun saat pandemi dan peraturan
PSBB diberlakukan, banyak dari mereka yang terpaksa harus kehilangan sumber mata pencariannya. Sebenarnya.
Aku malu ya cerita begini, beneran aku malu, bukan aku pribadi ya, mungkin semua juga terdampak.
Pandemik ini aku tuh sisa bayaran sekolah, bayar ini itu punya uang cuma 5.000. Ya, 5.000. Jadi.
Aku iseng, aku nulis status nih di WA, terus di Facebook. Nah, tiba-tiba ketua Sanggar Seroja.
Ricky Muhammad Fajar ini tahu-tahu dia lapor sama QLC ya. Ricky menyadari bahwa kesulitan ini.
Juga dihadapi oleh transpuan lainnya yang berprofesi macam-macam, terutama yang mengamen.
Ia akhirnya menggalang dana bekerja sama dengan LSM seperti Queer Language Club untuk melakukan
Bagi-bagi bahan pangan bagi transpuan dan juga beberapa non-transpuan yang kesulitan. Ya, Ibu mau
Nggak bantuin untuk masak gitu. Oh, Ibu Ana menerima dan akhirnya kira-kira siapa nih Bu, karena kita.
Butuh beberapa orang, siapa yang bisa membantu? Akhirnya ada Nuke sama Indra atau Indri gitu. Akhirnya.
Nuke sama Bupanan Masak, Nuke sama Indri membagikan makanan ke wilayah Kampung Duri dan.
Kalianyar gitu. Tapi seiring waktu berjalan itu semakin banyak teman-teman yang kita temui.
Akhirnya dari 50 orang, terus bertambah lagi jadi 60, 70, dan 80 orang gitu.
Selain itu, Ricky juga memotivasi anggota Sanggar Seroja untuk melakukan usaha kecil mandiri dengan
Didampingi seorang mentor. Bermacam kreasi produk pun hadir, seperti risol, sambal, bawang goreng, hingga
Seperti Devi yang saat ini sibuk dengan gerai Madam Seroja. Meski awalnya ragu, kini kue khas
Belanda yang resepnya turun-temurun dari ibunya laris manis. Ia pun tak menyangka bahwa masih ada
Berkah di balik pandemi yang melanda. Ya, selama pandemi ini para transpuan cobalah yang mempunyai
Keahlian misalkan memasak atau menjahit, disalurkan aja gitu loh. Jadi itu pun membantu untuk
Keuangan ya para transpuan di masa pandemi ini gitu.
Kalau nggak bisa ya bantu-bantulah di lapak-lapak kami gitu ya.
Mau kami gitu. Jadi kita saling berbagi aja.
Selain UKMK, mereka pun akan menggalang dana dengan konser virtual.
Akhir Agustus nanti yang akan diisi oleh pentas tari.
Baca puisi, dan pemutaran film dokumenter.
Bekerja sama dengan Sanggar Puri Ranggapati.
Mereka akan menampilkan tari khas Jawa Barat, Jaipong Gaplek dan Waledan.
Suka banget, suka banget. Aku dari dulu suka banget dunia entertain. Gitu.
Sanggar Seroja hingga saat ini masih berusaha menjembatani para transpuan.
Untuk mendapatkan haknya atas bantuan pemerintah.
Seperti melengkapi persyaratan administrasi yang sering kali menjadi kendala.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.